Di tengah perlambatan ekonomi seperti saat ini, Anda harus cermat memilih dan mengelola instrumen investasi.
Salah satu instrumen investasi adalah reksadana.
Lalu seperti apa pasar reksadana dan juga perkembangannya ke depan?
Prospek reksadana sepanjang tahun 2016 kami ulas lebih lengkap di segmen The Analyst.
Dan berikut adalah wawancara Osa Budi Santosa bersama dengan Aberdeen Asset Management berikut ini.
Bicara reksadana selalu menarik dan bagaimana kondisinya di tahun 2016 kita sudah bersama dengan Bapak Sigit Pratama Wiryadi dari Aberdeen Asset Management Indonesia.
Pak, kondisi reksadana memang selalu menarik.
Bagaimana di tahun 2016 ini?
Mengingat kondisi ekonomi Indonesia sudah mungkin sedikit berubah dibandingkan 2015 kemarin.
Kalau melihat indikator ekonomi di 3 bulan pertama, ini indikator-indikatornya sangat baik dan sangat membuat kita ingin berinvestasi lebih banyak di reksadana.
Indikator-indikator tersebut adalah dengan penurunan suku bunga.
Yang lain adalah indeks juga naik sekitar 10.
15%.
Tapi kami di Aberkyn selalu melihat investasi itu adalah jangka panjang.
Jadi tidak selalu melihat bahwa pada waktu indikator baik kita beli, tapi melihat bahwa investasi ke jangka panjang.
Dan dalam jangka panjang itu pasti jauh lebih baik dari kita berinvestasi secara sesaat.
Oke, kemudian Pak, dari sekian jenis reksadana yang ada dan kita kenal.
Yang direkomendasikan untuk 2016.
Ini apa, Pak?
Kalau saya melihat bahwa Aberdeen ini adalah sangat kuat dalam research perusahaan-perusahaan.
Jadi kita sangat membanggakan reksadana saham kita.
Apalagi nanti kita akan meluncurkan reksadana saham yang syariah dengan investasi tema di Asia Pasifik.
Saya yakin bahwa ini produk yang dibutuhkan oleh masyarakat Indonesia.
Di mana ini berbasis dengan US dollar.
Pak, sebelum kita bahas soal yang reksadana syariah gitu, saya tertarik untuk melihat apakah reksadana yang sekarang ada dan bergulir ini di masyarakat.
Itu apakah lebih baik juga dibandingkan dengan investasi yang berpendapatan tetap seperti obligasi seperti itu?
Pertanyaan Bapak ada dua hal.
Satu, apakah ada perbedaan antara reksadana syariah dengan reksadana konvensional?
Dan yang kedua, apakah ada perbedaan return atau hasil dari berinvestasi di reksadana berbasis fixed income bond atau dengan saham?
Yang kedua dulu, Pak.
Kalau untuk berbasis fixed income, biasanya itu kita melihat itu untuk investasi yang tidak terlalu panjang.
Kita berinvestasi yang pendapatannya tetap.
Tapi kalau untuk yang horizonnya agak panjang, itu untuk yang berbasis saham, itu nanti akan jauh lebih baik hasilnya daripada dengan yang fixed income yang lebih pendek durasinya.
Oke, berarti tinggal kita tanyakan kepada nasabah kebutuhannya seperti apa begitu ya?
Jadi semuanya oke oke saja gitu, Pak.
Ya, tergantung dari kebutuhan masing-masing.
Masing-masing nasabah di mana mereka itu memiliki kebutuhan atau risk appetite-nya dari masing-masing pemegang unitnya atau penabungnya, investornya.
Kalau untuk yang fixed income biasanya ini lebih stabil dan lebih pendek durasinya.
Kalau untuk saham biasanya investornya yang lebih panjang dan lebih volatile.
Maksudnya bisa turun, bisa naik lebih besar.
Oke, kita tadi lanjut ke reksadana syariahnya yang sudah Bapak singgung di depan tadi.
Seperti apa sih Pak reksadana syariah ini?
Jika kita lihat kan selama ini kita kenalnya yang konvensional gitu.
Sebenarnya prinsip-prinsip untuk mengelola investasinya adalah sama.
Cuman untuk yang syariah kita dibatasin dengan prinsip-prinsip syariah di mana perusahaannya itu harus syariah compliant.
Nah, itu yang membatasi.
Untuk memilih perusahaan-perusahaan di mana perusahaan-perusahaan tersebut harus menjalankan konsep syariah.
Yaitu perusahaan yang tidak menjalankan bisnis alkohol atau perjudiannya itu tidak ada dalam konteks syariah.
Oke, dari sekian banyak manajemen aset yang ada di Indonesia, positioningnya Aberdeen nanti di 2016 itu seperti apa, Pak?
Kita selalu.
Memposisikan kita ini sebagai global asset manager.
Karena di global asset ini kita selalu melihat kompetitor-kompetitor atau pesaing-pesaing terdekat kami adalah seperti Schroders, BNP, atau perusahaan-perusahaan yang sejenis di dunia.
Jadi optimis Pak ya,

Dan dari situ kita bisa.
Mendapatkan return yang bagus juga pasti.
Maka kita dari 3 bulan pertama aja kita melihat bahwa bank sentral sudah menurunkan suku bunga.
Ke depan kita berharap bahwa bank sentral akan tetap menurunkan suku bunga.
Dan juga ada peraturan yang sedang digodok oleh pemerintah, yaitu dengan tax amnesty. Amnesty, ya.
Dengan tax amnesty itu kita mengharapkan.
Bahwa uang-uang orang Indonesia yang diinvestasikan di luar negeri akan diinvestasikan di dalam negeri.
Nah, dengan uang-uang tersebut kita mengharapkan bahwa perusahaan-perusahaan yang ada di Indonesia bisa berkembang dengan jauh lebih baik.
Dengan itu, maka return dari perusahaan-perusahaan itu yang akan diaplikasikan ke reksadana akan jauh lebih baik dari sekarang.
Apakah itu artinya Bapak melihat bahwa di tahun 2016 ini
Saya optimis bisa tercapai ini.
Mungkin bisa lebih malah.
Kemudian terakhir Pak, apa yang bisa dilakukan oleh para nasabah untuk bisa terjun ke reksadana ini?
Terutama untuk 2016 ini.
Saya melihat bahwa nasabah itu harus siap untuk berinvestasi secara reguler.
Jadi tidak memberi investasi itu sesaat atau.
Saat yang baik atau yang ini.
Jadi berinvestasi adalah sesuatu yang harus dilakukan regularly.
Terima kasih Pak Sigit atas waktunya. Kita kembali ke studio.